Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate menyebut Undang-Undang Cipta Kerja sangat mendukung transformasi digital nasional.
Proses migrasi siaran TV analog ke digital, penyiaran penyiaran serta optimalisasi sumber daya terbatas.
Yakni spektrum frekuensi radio dan pemanfaatannya untuk kepentingan nasional.
Undang-Undang Cipta Kerja mengubah 76 undang-undang secara garis besar.
Mencakup 10 inti garis besar, yakni peningkatan ekosistem investasi dan perizinan,
Perlindungan dan pemberdayaan UMKM dan koperasi, selain itu poin ketenaga kerjaan, riset dan inovasi.
Kemudahan berusaha, pengadaan lahan, kawasan ekonomi serta investasi pemerintah pusat.
Serta proyek strategis nasional juga turut dihadirkan.
Menkominfo menganggap terbitnya Undang-Undang Cipta Kerja dalam bidang penyiaran, pos, dan telekomunikasi.
Menjadikannya sektor strategis karena menjadi tulang punggung ekonomi digital.
Antara lain mengenai aturan prinsip no work no pay.
Undang Cipta Kerja memberikan dasar hukum dalam rangka mendukung percepatan transformasi digital.
Dan mencegah inefisiensi pemanfaatan sumber daya terbatas seperti spektrum frekuensi, juga infrastruktur pasifnya.
Fakta bahwa infrastruktur itu dibangun oleh masing-masing pelaku industri.
Selain telah menyebabkan biaya tinggi, juga telah berdampak pada pembangunan tata kota.
Sehingga tampak seperti tidak ada koordinasi satu sama lain.
Padahal dengan pendekatan infrastruktur sharing, bahkan frekuensi sharing,
Maka industri dapat melakukan efisiensi optimal.
Dengan kekuatan ini selayaknya industri telekomunikasi dalam negeri dapat mampu bersaing dengan global player, newcomer, termasuk over the top.